Dari sejumlah jalur mudik Lebaran yang ada, jalur tengah Bandung-Cirebon via Sumedang bisa menjadi pilihan Anda.
Bagaimana kondisi jalur tengah menjelang Lebaran tahun ini? Berikut liputannya.
Ya, gerbang tol Cileunyi ini adalah gerbang tol terakhir di Bandung.
Biasanya para pemudik yang akan melintasi jalur tengah maupun jalur selatan akan melintasi gerbang tol Cileunyi ini.
Dan kemacetan biasanya di jalur tengah ataupun jalur selatan sudah bisa diprediksi dari jumlah kendaraan yang mengantri keluar gerbang tol Cileunyi.
Selepas gerbang tol Cileunyi, pemudik bisa memilih untuk melintasi jalur selatan via Nagreg atau jalur tengah via Sumedang.
Secara keseluruhan, kondisi jalanan di jalur tengah sampai Sumedang ini cukup baik.
Ya, sepanjang jalur tengah Bandung Cirebon via Sumedang ini jalanannya terpantau mulus.
Dan memang ada sedikit lubang-lubang.
Namun bagi penumpang seperti saya ini masih cukup nyaman untuk dilalui.
Sejumlah ruas jalan di jalur tengah yang diprediksi akan macet pada arus mudik nanti adalah Jatinangor, Kampus Universitas Padjadjaran, Pasar Tanjung Sari, Nyalindung, dan Cadas Pangeran.
Sementara jalanan yang rawan longsor adalah Cadas Pangeran di kilometer 35 sampai 35.
Kalau lihat jalurnya tergantung keadaan apa hari.
Libur atau apa kan gitu.
Karena di sini ada faktor alam juga.
Tapi kalau tidak ada longsor, tidak ada apa-apa.
Tidak libur, lancar gitu.
Sejumlah upaya untuk mengatasi kemacetan saat arus mudik dan arus balik nanti telah disiapkan.
Salah satunya pengalihan lalu lintas ke jalur alternatif.
Untuk antisipasinya ada beberapa jalur alternatif.
Kita ada dua ruas jalan, lima ruas jalan provinsi.
Dan juga CB-CB.
Yang kita lakukan pada saat terjadi kemacetan, kita melakukan buka tutup.
Di jalur tengah ini tidak sulit menemukan SPBU.
Pemudik juga bisa mampir ke rest area yang menjual aneka jajanan.
Mereka juga bisa singgah ke Kota Sumedang untuk beristirahat sambil berwisata kuliner.
Nah, setelah memasuki Kota Sumedang, Anda akan menemukan Masjid Agung Sumedang yang letaknya tepat di samping alun-alun Kota Sumedang.
Nah, di sini Anda bisa beristirahat sambil menunaikan ibadah sholat.
Nah, selain itu Kota Sumedang juga merupakan kota transit bagi Anda yang akan mudik melintasi jalur tengah.
Rati Astriani, Sumedang.